Ibu, dialah yang pertama merasakan kehadiranku.
Berjuang mempertaruhkan nyawa untukku.
Dalam dekapmu aku merasa aman karena kasih-Mu yang sepenuh hati.
Engkau selalu memberiku nutrisi terbaik.
Aku pun bisa melangkah.
Restumu yang membuatku berani menghadapi dunia.
Terima kasih, Ibu, untuk semua kasih sayang tulusmu yang takkan pernah terbalaskan.